Makan, makan 70 cm gede juga tuh.
Bisa dicicil mungkin dari pagi sampai malam.
Gitu ya makan hotdog itu. Rame-rame ngirit juga beli satu.
Dan dari kuliner kita beralih ke wisata alternatif yang menarik bisa jadi pilihan Anda.
Dan bagi Anda yang ingin mencari tempat wisata alternatif,
Mungkin bisa mencoba mendatangi Giri Tirta Kahuripan di Purwakarta, Jawa Barat.
Dan di lokasi ini juga pengunjung dapat menikmati kolam renang dengan panorama yang cantik.
Lalu bagaimana keseruan wisata ini? Berikut liputannya.
Lokasinya yang berada di dataran tinggi yaitu Desa Taringgul Tonggoh,
Kecamatan Wanayasa, Purwakarta, Jawa Barat menambah keindahan dari wisata ini.
Bagaimana tidak, sebuah kolam renang menyambut para pengunjung ketika memasuki areal wisata.
Dan menyuguhkan pemandangan perbukitan, hamparan persawahan, serta pemukiman warga.
Tidak jarang kabut menyelimuti kolam seakan kita berenang di atas awan.
Setelah puas berenang, pengunjung dapat menikmati areal perkebunan.
Dengan berbagai jenis tanaman.
Jangan khawatir soal transportasi.
Pengunjung tinggal duduk manis di atas mobil khusus yang disediakan untuk mengantar berkeliling lokasi ini.
Sedikitnya ada 20 jenis tanaman buah di sini.
Seperti buah manggis, durian, rambutan, dan masih banyak lagi.
Selain menikmati indahnya perkebunan,
Pengunjung juga disuguhkan setidaknya 10 jenis hewan di kebun binatang yang ada di lokasi ini.
Beberapa pengunjung sengaja turun untuk memberikan makanan.
Para pengunjung mengaku sangat menikmati tempat wisata ini.
Di dalam satu tempat dapat menikmati tiga wahana sekaligus.
Tak sedikit pengunjung yang datang dari luar Jawa Barat.
Tempatnya bagus sih.
Keluarga berkunjung untuk liburan.
Mumpung lagi liburan panjang juga, juga.
Tempatnya asik, asri juga.
Menarik sih, banyak pohon-pohon.
Berbagai macam pohon kayak pohon.
Terus pohon manggisnya banyak.
Macam-macam pohon lah di sini.
Untuk dapat menikmati wisata ini,
Anda hanya perlu merogoh kocek sebesar Rp25.000 per orang.
Khusus untuk menikmati kolam renang,
Anda akan dikenakan biaya tambahan.
Dian Firmansyah, Purwakarta.